Wakil Presiden ke-10 dan ke-12 merespon pernyataan Luhut soal pesan kepada Presiden terpilih Prabowo.
Agar jangan bawa orang toksik ke kabinetnya.
Menurut JK, orang toksik adalah orang yang tidak melaksanakan pasal 33 Konstitusi.
Saat dikonfirmasi, JK awalnya menyebut tidak paham referensi Luhut terkait orang toksik.
Menurut JK, toksik yang ia pahami hanyalah mengacu ke menteri yang tidak mematuhi konstitusi.
Terkait keadilan akses perekonomian dan sumber daya alam. Pak JK, Patrick, sehat selalu. Pertama, tidak mengerti soal toksin. Yang saya pahami.
Siapa saja yang tidak melaksanakan undang-undang, Undang-Undang Dasar pasal 33 untuk kepentingan rakyat juga tidak boleh. Lebih keras itu, Pak.